Aku udah melahirkan.
Untuk ketemu sama anak kita.
Untuk apa kamu nyuruh aku untuk bawa anak kamu?
Kalau itu bukan anak aku.
Udah satu minggu kamu di sana.
Tapi sekarang mama sekarang udah bisa megang kamu.
Udah bisa peluk kamu sepuasnya.
Nama yang cocok buat kamu.
Kamu pasti suka.
Papa kamu belum ngakuin kamu.
Suatu saat ketika dia ngelihat kamu.
Dia pasti tahu.
Kalau kamu itu anaknya. Surprise! Ada apa ini? Selamat, Nino.
Dan Elsa juga yang ngasih tahu mama sama papa supaya datang dari Malang ke sini.
Iya, betul itu, Noh.
Tante bisa aja.
Makasih ya, Sa. Udah bikin surprise kayak begini.
Akhir-akhir ini aku lihat kamu udah banyak berubah.
Sudah tidak egois seperti dulu.
Bahkan bisa dibilang sekarang.
Lebih perhatian ke aku.
Ibu harus kembali ke tahanan.
Apa Ibu sudah menghubungi keluarga Ibu?
Karena nggak mungkin, Bu, bayi ibu ada di tahanan terus.
Apa boleh saya minjem handphone ibu?
Sebentar aja gak apa-apa kan?
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Kalau kamu tahu tentang anaknya Andin.
Info sekecil apa pun, kasih tahu saya.
Katanya sih itu bukan anaknya, tapi anaknya almarhum Pak Roy.
Anak yang dilahirkan Andin itu anaknya Roy.
Halo, Mas.
aku bisa memulai

Aku udah melahirkan.
Kapan kamu ke sini, Mas?
Untuk ketemu sama anak kita.
Untuk apa kamu nyuruh aku untuk bawa anak kamu?
Kamu jelas-jelas tahu.
Kalau itu bukan anak aku.
kalau itu bukan anakku
Kalau misalkan itu anak kita.
Kamu itu udah selingkuh dari aku.
Dan yang pasti.
Itu bukan anak aku.
Untuk itu aku minta sama kamu.
Jangan pernah lagi hubungin aku.
Dia itu anak kita, Mas.
Darah daging kita.
Kalau kamu gak percaya.
Kamu lihat sendiri, Mas.
Mukanya mirip banget sama kamu, Mas.
Kalau kamu nggak percaya, Mas.
Apalagi yang harus aku lakuin?
Agar Mas Nino mau mengakui Nindi.
Kamu gak usah mikirin Andin lagi.
Kalian berdua kan udah bercerai.
Ya, semuanya udah selesai, sayang, ya.
Ya tapi ma.
Kalau itu memang anak kami, Ma.
Mirip dengan aku, Ma.
Untuk membuktikan ini semua.
Ya, sebenarnya sih.
Semuanya terserah kamu ya.
Tapi kalau menurut aku.
Ya, walaupun aku tahu.
Mbak Andin itu kakak aku.
Tapi tetap aja kalau dia salah.
Aku gak akan belain.
Semua udah selesai kok.
Sekarang yang penting kamu pikirin.
Masa depan kamu.
Masa depan kamu masih panjang, sayang.
Benar kata mama.
Kamu harus mikirin masa depan kamu.
Tahu bapaknya belum? Dia nggak mau ngakuin. Hah? Nggak mau ngakuin? Wah, bener-bener.
Kelewatan laki lo. Sama aja.
Laki gue tuh dia udah punya.
Beh, boro-boro anak gue juga kagak dipikirin.
Tapi untung ada emak gue di kampung mau ngurusin anak gue.
Ya walaupun anak gue meninggal sih karena sakit.
Tapi terus gimana?
Mungkin gue akan telepon keluarga gue.
Supaya mereka bisa ngurus Nindi.
Mudah-mudahan keluarga lu mau ya ngurusin anak lo.
Jadi dia bisa hirup udara bebas di luar.
Kalau Nino bener-bener ambil anaknya Andin terus dia tes DNA.
Dia pasti tahu semua kebohongan yang gue lakuin selama ini.
Bisa kacau semuanya.
Boleh biarin Nino ketemu.

saat kurang belangrijk
yang mem within